Kader PDI Perjuangan melaporkan Wakil Ketua Umum Partai Gerindra, Arief Poyuono, yang menyebut PDI Perjuangan sama dengan Partai Komunis Indonesia.
Anggota DPR Komisi 3 sekaligus kader PDI Perjuangan Masinton Pasaribu menegaskan sejumlah sayap partai melaporkan Arief ke polisi atas pernyataannya.
Masinton menyesalkan pernyataan Arief Poyuono yang dinilai dapat merusak hubungan antar partai politik.
Pertama, pernyataan orang-orang yang menuding sembarangan PDI disama-samakan dengan PKI, itu orang yang ahistoris, tidak paham sejarah.
PDI Perjuangan itu adalah partai yang berideologi Pancasila.